Endang banget deh, ah.
Nggak kuku, Be.
Kalau begini Eke makan di sini tiap hari. Iya. 1, 2,
Aduh, gimana sih?
Kambingnya aku bawa.
Lama bener sih, Mak.
Aduh, dasar pembantu goblok, mana sih dia?
Udah lapangan bola lagi.
Terus emang kenapa?
Kambingnya pada kena racun.
Aduh, gimana ya?
Kayaknya kita harus ngasih serbuk penawar.
Aduh, aduh, di lemari, di lemari, di lemari.
Dasar nakal deh ah.
Eka kan jadi kaget. Ya udah.
Saya mau beli sayuran dulu ya.
Ini dasar nakal deh Juma.
Mak.
ini udah kaget
ini udah kaget
ini udah kaget
ini udah kaget
ini udah kaget
Aku
Aku
ini udah kaget
ini udah kaget
ini udah kaget
Aku
Aku
ini udah kaget
Aku.
ini udah kaget
Sekarang kamu akan bebas.
Terima kasih.
Pak. Iya. Aku.
Bukan diracun.
Terima kasih ya, Pak.
Tapi kalian jangan senang dulu.
Tugas kita masih berat.
Kita harus mengalahkan penyihir itu.
Kalian nyusun rencana.
Aku akan memotong kambing yang itu ya.
Biar mereka nggak curiga.
Iya, kami juga mau kasih tahu teman.
Senang ya. Hore! Hore!
terima kasih ya
Kita bisa main-main lagi sekarang. Terima kasih ya.
Ayo, sekarang kita serang penyihir itu.
Kita serbu si bencong itu.
Henek, katanya diet ye.
Masakannya enak juga.

Endang, Nek. Endang Estaurina tahu.
Iya dong, siapa dulu dong?

Eh, Nek, coba tanyain, Nek.
Kambingnya lekong apa pewong sih, Nek?
Deh, ah. Nggak kuku, Be. Pantesan nggak kuku.
Kalau begini, Eke makan di sini tiap hari.
Satu, dua, tiga.
Gimana sih?
Au.
Aduh, enak banget.
Udah kenyang.
Enak nih.
Nenek, makanya udah deh ya, Nek.
Eke jadi kenyang nih, Nek.
Eke jadi ngantuk.
Neng.
Satu, dua, tiga.
Buaya. Dodoli, dodoli.
Kalian duluan aja ya. Aku mau ngelepasin Amung, oke?
Ya. Aku bakal ngelepasin kamu kok, oke?
Sabar aja tunggu, ya.
Awas kalau ketemu, kepites-pites deh.
Hore, aku jadi manusia lagi.
Idih, jadi among lagi deh.
Ntar Eke rubah lagi deh ah.
Jadi. Ayo kita lari.
Awas ya.
Aduh, Olga nakal main tubruk sembarangan.
ah tolong kesan kesan
Kejar. Pada kabur.
Dasar kurang ajar, enak aja bilang Eke setan.
Pokoknya Eke sihir salah satu dari kalian.
Kamtit, kamtit, kamtit.
Jadi cantik lagi deh.
Sebal, sebal, sebal.
Jadi manusia lagi.
Tapi gampang, Eke akan menyihir lagi kalian.
Pakai lompat-lompat. Ah, jelek banget ya.
Eka akan merubah lagi. Yeay.
Nah, hilang dah.
Aduh, tuyul-tuyul itu ke mana semua sih? Ah?
Membela si tuyul-tuyul itu?
Jangan diapa-apain Eke ya, Om ya.
Eka kan kaum lemah, Om.
Lu wanita jadi-jadian kan?
Eke ntar sendirian, Om.
Om, om.
Penyihir itu datang. Iya, kita harus segera ngumpet.
Kanti, kamu jadi manusia lagi.
Ngapain diri di situ?
Oh, dia lagi disekap, disandera.
Oh, tenang, Bo.
Eka akan membebasin.
Tenang, Mbok ya.
Ya, gue jadi kambing.
Ya, teman Eka jadi kambing.
Pasti ada yang ngagetin Eke nih. Hah? Hah?
Kok Eke jadi kambing sih?
Sorry ya, Bos, sorry, jangan marah ya.
Tenang aja, Eka akan merubah Yei lagi jadi orang.
Ya, tenang aja.
Kita berhasil.
Ini Tante Dora.
Sekarang Tante Doraku jadi sis kambing.
Emangnya enak?